Melihat tren bersepeda di DKI Jakarta yang meningkat signifikan,
Pemprov DKI Jakarta memutuskan memperlebar jalur khusus bersepeda di kawasan Sudirman Thamrin.
Namun ada beberapa catatan terkait kebijakan ini dan berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Mulai minggu ini, Pemprov DKI Jakarta membuat kebijakan baru.
Yaitu memperlebar jalur khusus pesepeda di kawasan Sudirman Tamrin.
Di mana ruas Jalan Sudirman Tamrin ada 4 jalur.
Dua jalurnya ini diperuntukkan untuk pesepeda.
Namun yang menjadi catatan adalah kebijakan ini hanya berlaku pada hari Minggu.
Dengan jam operasional pada pukul 6 hingga pukul 10 pagi.
Dan juga sore hari pada pukul 4 sore hingga pukul 7 malam.
Adapun latar belakang dari kebijakan ini tidak lepas dari tren bersepeda di masyarakat yang meningkat di DKI Jakarta.
Berdasarkan informasi dari Pemprov DKI Jakarta.
Kenaikannya ini mencapai 10 kali lipatnya.
Terkhusus hari Minggu.
Masyarakat tetap tumpah ruah di Jalan Sudirman Tamrin meskipun kebijakan Car Free Day ini ditiadakan.
Dan berikut adalah pernyataan dari Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Syafrin Liputo.
Di kawasan Sudirman Thamrin ini tidak dilaksanakan HBKB.
Ini sifatnya adalah jalur sepeda sementara.
Dan oleh sebab itu dilarang warga untuk kongko-kongko.
Kita terus mendorong warga untuk terus bergerak sehingga tidak terjadi kerumunan ataupun kepadatan di kawasan ini.
Kebijakan Pemprov DKI Jakarta terkait dengan sepeda ini tidak hanya terkait dengan pelebaran jalur pesepeda saja.
Dalam pergub terkait dengan PSBB transisi.
Pemprov DKI Jakarta juga mewajibkan perusahaan dan juga mal menyediakan lahan parkir khusus pesepeda.
Dan Syafrin Liputo sendiri mengatakan bahwa kebijakan-kebijakan Pemprov DKI Jakarta terkait dengan pesepeda nantinya akan dinamis tergantung kondisi dan situasi yang ada di Jakarta.
Reza Ramadan, Andika Suramanto, Jakarta.